Bicara soal politik dan juga demokrasi tentu tidak bisa lepas dari bagaimana sistem kenegaraan kita.
Yang kita nikmati saat ini.
Pimpinan MPR sejak dilantik tahun lalu untuk periode 2020.
Punya satu pekerjaan rumah yang ini tengah dikaji bersama.
Dan dicari kemudian seperti apa solusinya adalah soal amandemen 19.
Wacana ini soal amandemen Undang-Undang 1945 ini bukan tanpa penolakan.
Karena ada sebagian publik yang kemudian bertanya-tanya dan juga menghasilkan pro dan juga kontra.
Apa urgensinya dan sejauh mana kemudian wacana ini sudah bergulir?
Nah, itu yang akan kita bahas malam hari ini langsung bersama dengan Ketua Majelis Permusyawaratan Rakyat Republik Indonesia,
Bambang Soesatyo yang sudah ada bersama dengan saya malam hari ini.
Selamat malam Pak Bamsoet, panggilan akrabnya publik ya Pak ya.
Kita akan bahas banyak, Pak, soal isu-isu kebangsaan, isu-isu politik kekinian.
Tapi Pak Bamsoet, mari kita mulai dulu dari soal amandemen UUD.
1945. Ini kan sejak Pak Bamsoet dilantik bersama dengan pimpinan MPR yang lain terus dikejar, Pak.
Melakukan silaturahmi kebangsaan.
Safari dan lain sebagainya untuk menyerap aspirasi dari masyarakat.
Kalau tidak salah ada 6 ya Pak ya.
Ada 6 wacana yang cukup kuat terkait dengan amandemen UUD 19.
Dari 6 ini Pak Bamsoet, apakah sejauh ini sudah ada titik temunya?
Karena kan tentu masing-masing pendapat berbeda-beda.
Sejauh ini apakah sudah ada, Pak, sementara ini akan dibawa ke mana sebetulnya amandemen UUD 1945 ini?
Jadi sudah lama sekali MPR selalu berada di persimpangan jalan. Ya.
Sampai sekarang belum ketemu jalannya.
Yang mana ke kiri atau ke kanan. Jadi
Di persimpangan jalan terus sejak zaman Pak ketuanya Pak Hidayat Nur Wahid.
Kemudian Pak Taufik Imas.
Kemudian Pak Zulkifli Hasan.
Nah, sementara saya mewarisi tugas ada 7 rekomendasi MPR periode Zulkifli Hasan yang lalu.
nah sementara saya mewarisi tugas ada tujuh rekomendasi mpr pada juki fiasan yang lalu

Di antaranya adalah amandemen terbatas menghadirkan kembali semacam garis besar haluan negara.
PPHN supaya tidak sama dengan yang lalu.
Yang kemudian yang berikutnya adalah penguatan MPR.
Bukan penguatan, sorry.
Penataan kedudukan MPR, kemudian DPD, kemudian juga penataan sistem presidensial dalam pengertian penguatan.
Kemudian berikutnya adalah penataan kekuasaan kehakiman.
berikutnya adalah bahwa undang undang dasar empat puluh lima nih harus bersumber dari pancasila

Yang berikutnya adalah sosialisasi empat pilar.
Nah, kalau kita bicara soal bersumber dari Pancasila.
Maka undang-undang dasar yang sekarang masih kita pakai ini.
Itu kalau kita telaah itu nuansanya masih kurang kental Pancasila.
Makanya mungkin inilah yang menjadi dasar beberapa kalangan.
Ya, termasuk kalangan para purnawirawan PPAD.
Itu menghendaki kembali ke Undang-Undang Dasar 45 yang asli.
Baru kalau kita mau merubahnya melalui adendum.
Karena menurut kelompok ini, menurut para senior TNI Purnawirawan ini,
Undang-Undang Dasar 45 yang sekarang ini sudah bukan lagi sebetulnya Undang-Undang Dasar 45.
Jadi apakah akan dikembalikan lagi ke asalnya, Pak?
Ya sebentar, sabar dulu. Ini saya baru menjelaskan.
Nah, itu pendapat yang pertama.
Tadi kan ada 6 ya, itu pertama.
Yang kedua, ada yang menghendaki kembali ke Undang-Undang Dasar 45 asli titik.
Kalau yang tadi lebih moderat, kembali ke Undang 45 yang asli.
Lalu ada perubahan-perubahan penyempurnaan melalui adendum seperti konstitusi di Amerika.
Sehingga Amerika sampai sekarang masih tetap bertahan.
Karena Undang-Undang Dasar kunci.
Tidak boleh berubah.
Nah, kalau berubah melalui adendum saja.
Kemudian yang kedua tadi kembali ke Undang-Undang Dasar 45 yang asli lah, titik.
Jadi nggak boleh berubah sama sekali.
Yang berikutnya adalah Undang-Undang Dasar dirombak total.
Perubahan besar-besaran atau pengkajian ulang atas Undang-Undang Dasar.
Sesuai dengan kondisi kekinian.
Situasi yang sekarang.
Dulu kita masih bicara di pasal 33-nya itu.
Bahwa semua sumber daya alam, tanah dan air.
Nah, lupa ketinggalan udara, frekuensi itu tidak tercantum.
Padahal itu harusnya dikuasai oleh negara.
Nah, ini yang harus masuk juga dalam konstitusi.
Kemudian berikutnya adalah wacana penyempurnaan.
Kalau tadi yang perubahan total itu diwacanakan.
Ketika kami bertemu dengan Ketua Umum Nasdem.
Kemudian juga dengan Ketua Umum Gerindra.
Kalau Gerindra malah kembali ke Undang-Undang Dasar 45.
Lalu kemudian dirubah melalui adendum.
Penyempurnaan ketika kita bertemu dengan Pak SBY.
Sebagai mantan presiden.
Nah, yang kelima adalah rekomendasi amandemen terbatas.
Seperti yang kita sedang kerjakan sekarang.
Yang keenam ya tidak perlu rubah sama sekali.
Nah, dari perkembangan beberapa bulan kami memimpin.
Dan kita berkeliling dalam upaya merajut atau menjaring aspirasi.
Yang berkembang di tengah-tengah masyarakat.
Silaturahmi kebangsaan kita sebut.
Itu bergulir juga wacana-wacana bagaimana.
Kalau kemudian presiden pemilihannya kembali ke MPR.
Ini disuarakan oleh.
Karena itu hasil dari muktamar mereka 2000.
Karena menurut PBNU.
Pemilihan presiden langsung lebih banyak mudaratnya.
Perpecahan di antara anak bangsa.
Biaya politik tinggi yang menimbulkan korupsi.
Dan seterusnya dan seterusnya.
Kemudian ketika kita bertemu dengan Muhammadiyah,
Mendesak perlunya kembali adanya utusan golongan.
Aspirasi minoritas itu bisa terwakili di parlemen.
Ini sepertinya sekarang ini tidak terwakili karena kami di DPR ini.
Mewakili konstituen secara umum.
Tapi siapa yang mewakili seniman?
Siapa yang mewakili guru.
Lalu kemudian suku Baduy misalnya.
Nggak ada yang mewakili.
Nah, dulu ketika ada utusan golongan.
Semua bisa bersuara di parlemen.
Nah, ada juga wacana priorisasi presiden.
Ini sempat rame dan sempat direspon oleh Pak Jokowi.
Ada wacana satu periode 8 tahun. Ya.
Karena menurut kelompok ini yang mengusulkan ini.
Prestasi presiden 5 tahun dua kali itu paling efektif itu.
Satu periode cuma 3 tahun.
Karena pasti awalnya penuh dengan kampanye.
Di akhirnya juga kampanye lagi untuk kepilih lagi berikutnya.
Jadi memang tidak begitu efektif menurut kelompok ini ya.
Nah, yang mengusulkan 8 tahun adalah dengan memperhitungkan satu kali periode.
2 tahun atau 3 tahun itu masa transisi, kampanye segala macam, penyesuaian.
5 tahunnya efektif dia memimpin.
Nah, kemudian ada regenerasi.
Yang saya belum dapat wacana soal presiden ini adalah yang bergantian.
Ada presiden malam, presiden siang yang belum ada.
Jadi karena begitu banyak wacana.
Ya, jadi memang kita biarkan aspirasi ini tumbuh dan berkembang di tengah-tengah masyarakat.
Tapi intinya adalah kita jalan kepada garis yang sudah digariskan periode lalu.
Bahwa kami akan melakukan amandemen terbatas.
Menghadirkan kembali pokok-pokok haluan negara. Jadi.
Jadi PPHN itu apakah menjadi titik temu yang sementara disimpulkan, Pak?
Dari beragam aspirasi yang masuk ke MPR.
Ya, sementara ini PPHN ini juga ingin menjawab tantangan masa depan ya.
Kita iri dengan Singapura, negara kecil.
Punya rencana pembangunan mereka sampai 50 100 tahun, 100 tahun yang akan datang. 50 sampai 100 tahun yang akan datang.
Kita tahu bahwa Singapura akan luasnya tambah berapa pada tahun berapa itu ada.
Mereka punya bagaimana dia mengatasi perubahan iklim.
Karena mereka berada di pulau yang tidak terlalu besar.
Kemudian demikian juga Cina.
Kita bisa tahu Guangzhou, Shenzhen itu berkembangnya seperti apa 50 tahun,
Nah, sebenarnya kita belum memiliki perencanaan yang matang menuju 2000.
Menuju 100 tahun Indonesia.
Ini yang sedang kita mau kerjakan.
Agar kita tahu bahwa pembangunan yang kita maksud tidak saja pembangunan ekonomi.
Tapi ya hukum, pembangunan manusianya, ketatanegaraannya.
Pembangunan secara menyeluruh.
Supaya kita juga punya pegangan.
Tidak seperti sekarang ini kita seperti menari poco-poco.
Maju dua langkah, mundur selangkah.
Maju selangkah, mundur dua langkah karena tidak ada pegangan.
Semua presiden-presiden, semua bupati-bupati, gubernur, wali kota.
Itu semua berpegang pada visi dan misi masing-masing.
Sehingga begitu ganti presiden, gubernur, wali kota, bupati berganti juga.
Nah, ini yang kita harus hindari.
Jadi PPHN ini barang apa sebetulnya, Pak Bang?
Apa bedanya dengan GBHN yang selama ini kita tahu?
Dan cukup banyak penolakan dari sebagian masyarakat yang mungkin pro demokrasi.
Katakanlah disebut-sebut kita seperti kembali lagi ke era.
Formatnya substansinya juga berbeda.
Kalau garis besar haluan negara seperti dulu yang ada itu.
Itu dianggap mengembalikan lagi sentralisasi kekuasaan.
Sebetulnya enggak juga.
Kita harus mengadopsi perkembangan zaman yang begitu pesat.
Tapi kita tidak boleh kehilangan arah.
Kita harus punya blueprint, punya peta jalan.
Punya peta bintang yang jelas bahwa kita akan menuju ke mana.
Dalam 50 tahun sampai 100 tahun yang akan datang.
Dan ini memang tidak detail.